kamu bakal nyesel pernah kenal sama dia
Kamu berhak kok untuk tahu.

Mil, aku udah pesenin.
terutama untuk aku
Favorit kamu loh. Udah deh.

Aku nggak punya banyak waktu. Udah, kamu santai.
Ditungguin siapa sih? Kamu ketemu sama
aku tunggu telfon
Kamu masih nanti kan?
Iya, aku tahu, tapi Mita.
Nunggu di rumah.

Ya udah kita makan dulu, oke? Iya Mbak, sini Mbak. Nomor yang Anda tuju saat ini tidak dapat dihubungi.

Tolong pahami aku. Hubungi aku kapan.
Kamu.
Love you.
Syukurlah kalau Vino udah biasa sama Bibi.
Seenggaknya dia nggak akan rewel nyariin aku.
tuh tuh tuh
Nggak boleh bandel, nggak boleh rewel.
Harus nurut sama Opa.
Memangnya Mbak beneran mau pergi dari sini?
Kan selama ini yang cuma bisa ngedemin.
Omnya juga bisa kok, Bi.
Bibi jadi inget.
Dulu waktu Mbak Mita nggak ada,
Dia tahu siapa tangan tulus yang memegangnya, Bi.
Mbak, bayi itu kan masih polos dan jujur, Mbak.
Dia tahu banget siapa yang sayang sama dia.
Siapa yang enggak, Mbak?
Ngantuk ya?
Telepon saya aja kalau Vino rewel.
Kenapa nggak dimakan?
Kamu gak lapar?
Udah deh, Al ya.
Makan siang udah selesai.
Aku berangkat sekarang deh.
Justru makan siang kita itu baru mulai.
Kamu lihat aja sendiri.
Kamu berhak kok untuk tahu kenyataannya.
Ya udah kamu lihat aja sendiri.
Kamu dapat dari mana?
Ya nggak penting ya aku dapat dari mana.
Yang penting kamu harus lihat semua foto-foto yang ada di album.

Lihat aja tuh ada kok.
Tulisannya di samping.
Ini nggak mungkin Mita.
Kamu pasti salah.
Itu adalah Mita.
Istri kakak kamu, Arvino.
Ini beneran Mita.
Jadi kantor kakak kamu sendiri.
Dan mereka meyakinkan aku.
Bahwa perempuan itu adalah Mita.
Kalau itu bukan istrinya,
Terus ngapain ya?
Arvino mesra-mesraan sama dia kayak gitu?
Ini bukan Mita, aku tahu.
Kalau ini Mita yang di rumah itu siapa, Al?
Siapa pun dia ya.
Dia itu bukan Mita.
Dia adalah penipu.
Ini nggak mungkin, buat apa dia nipu?
Bukti-bukti udah jelas ada di tangan kamu nih.
Mil, dia tuh penipu, Mil.
Kalian semua udah dibohongin.
Mil, kamu tuh gak sadar ya?
Keluarga kamu juga udah curiga kalau dia seorang penipu.
Semua yang diucap sama dia tuh bohong.
Dan keluarga kamu.
Udah ditipu semua, udah dibohongin.
Siapa pun itu dia.
Dia bukan istri Arvino.
Kebusukan lo akan segera terbongkar, Mita palsu.
Tunggu, Mil, Mil, tunggu.
Kamu tuh jangan kepancing emosi kayak gini dong.
Kalau enggak kita nggak bisa ngebongkar sebenarnya alasan dia apa ngelakuin semua ini.
Kita justru harus nanya sama dia. Dia sebenarnya ngapain sih ngelakuin semua ini?
Mil, kalau kita semua emosian kayak gini, kita nggak bisa berpikir dengan rasional.
Dan dia akan terus berkelit di belakang kita dengan mudah.
Mil, dia pasti punya alasan kenapa dia bohongin kita semua.
Al, tetap aja Al, apa pun alasan dia, dia udah nipu keluarga aku.
Udah gitu tampangnya pakai sok polos lagi.
Iya, Mil. Kita semua ketipu sama muka innocent dia.
Lihat aja ya, Mita palsu.
Suatu saat nanti gue pasti ketemu sama lo lagi di jalanan.
Sama seperti waktu lu ketangkep, waktu gue lagi ngeliput penggerebekan di motel Sedap Malam.
Mimpi lu kelewat pagi untuk jadi orang kaya.
Tuh, lempar bolanya nih.
Lempar bolanya, lempar.
Hati-hati dong, Mil.
Jangan sekali-sekali sentuh dia ya, karena kamu nggak berhak.
Kamu itu bukan Mita, tahu?
Tolong bawa Vino jauh-jauh.